Maklumat Kapolri terkait pelarangan penyebaran atribut FPI di media sosial menjadi sorotan beberapa pihak.
Seperti Aliansi Organisasi Masyarakat Sipil terdiri dari beberapa LSM.
Menyatakan maklumat tersebut cenderung bertentangan prinsip dasar hak asasi manusia.
Lalu seperti apa penjelasan lengkapnya sudah bersama kami melalui sambungan Zoom dengan Muhammad Isnur.
Ketua Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia bidang Advokasi.
Selamat sore Mas Isnur, apa yang Anda bisa soroti terkait maklumat dari Kapolri tersebut?
Ya, selamat sore. Salam sejahtera untuk semua.
Pertama kami mempelajari dan membaca ya. Maklumat tersebut tentu bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 45.
Konstitusi, di mana konstitusi dengan jelas menjamin hak warga negara, hak manusia untuk dapat informasi.
Itu jelas perlindungannya.
Dan kalaupun mau pembatasan, kalaupun mau misalnya mengatur, jelas di 28J itu pengaturannya bagaimana.
Harus dengan undang-undang.
Jadi maklumat tidak bisa membatasi, tidak bisa mengatur sebagaimana ketentuan yang seharusnya oleh undang-undang.
Jadi dia ada dua hal, pelanggaran substansinya, pelanggaran caranya.
Iya, lalu tadi juga pernyataan dari Kadiv Humas Polri menyatakan bahwa sebenarnya yang diatur adalah bagaimana agar dari masyarakat.
Ataupun nanti pers ini tidak memberitakan berita bohong kepada masyarakat terkait FPI.
Namun dalam poin 2 huruf D, hal tersebut tidak dituliskan.
Tentang konten berita bohong yang ada hanya tertulis bahwa di dalam poin tersebut yaitu masyarakat tidak mengakses, mengunggah dan memberitakan berita.
Nah, menurut Anda apakah ini sudah cukup jelas begitu untuk dipahami masyarakat?
Terlebih lagi yang ketiga, dalam pengaturannya sendiri bermasalah.
Jadi pengaturannya sendiri sangat multitafsir.
Bahasa kita tuh karet lah gitu.
Jadi hal ini sangat mengundang orang dalam melaksanakan semena-mena.
Praktiknya misalnya.
Karena pengaturannya nggak jelas.
Apa yang tadi disebut oleh Pak Kadif Humas itu kan nggak tercantum dalam undang-undang.
Dalam maklumatnya gitu.
Nah, kalau buat undang-undang itu pengaturan harus detail.
Ada istilahnya lex stricta.
Nggak boleh dia bisa ditafsirkan seperti itu.
Harus tertulis dengan jelas.
Unsur-unsurnya harus terpenuhi dengan lengkap gitu.
Jadi kalau seperti ini besok sama jurnalis pasti khawatir.
Masyarakat juga sangat khawatir.
Seperti apa kontennya?
Dan kalau kemudian.
Aparat di lapangan memandang ada seseorang yang kemudian memenuhi unsur-unsur di sini.
Bisa ditangkap, bisa ditindak.
Karena kan pedomannya nggak jelas.
Unsur apa namanya kalimatnya nggak terpenuhi tadi.
Asas legalitas dan ketentuan bagaimana mengatur undang-undang.
Jadi bisa jadi misalnya besok-besok penangkapan di mana-mana banyak.
Hanya dengan unsur seperti ini saja.
Dan ini tentu dalam konteks pengaturan.
Ketentuan di Undang-Undang 145.
Ini banyak melanggar.
Berarti dari pernyataan Anda dalam artian bahwa dengan adanya maklumat Kapolri ini,
Masyarakat sipil akan semakin terancam begitu.
Kalau masyarakat sipil ya tentu cenderung kita punya pengetahuan agar berhati-hati.
Tapi kalau masyarakat biasa.
Yang nggak tahu bagaimana berbicara gitu ya.
Yang mereka nggak tahu apa itu peraturan.
Mereka bicara saja, buat status saja.
Tiba-tiba dijemput, tiba-tiba ditangkap.
Tiba-tiba dipermasalahkan secara hukum.
Berapa banyak orang yang akan kena oleh aturan seperti ini gitu.
Kepolisian harus menahan diri untuk tidak melakukan tindakan tindakan seperti ini.
Karena menurut undang-undang kepolisian.
Kepolisian ini alat negara untuk melindungi warga negara.
Tidak kemudian menjadi alat kekuasaan yang berlebihan.
Dan membuat peraturan-peraturan yang kira-kira tidak ada dasar hukumnya.
Kalau kemudian pengen dibuat orang tidak boleh bicara.
Orang tidak boleh mengatur.
apa namanya, mengupload sesuatu.
Diatur di undang-undang.
Undang-undang mana yang mengatur seperti ini?
Nah, tadi kalau dibilang misalnya.
Larangannya menyebar kebencian.
Memecah belah dan lain-lain gitu ya.
Provokasi perang dan lain-lain.
Itu adanya di KUHP.
Orang nggak perlu kemudian apa namanya.
Kepolisian nggak perlu menggunakan maklumat ini.
Ada di KUHP.
KUHP jelas larangannya seperti apa.
Itu di KUHP pengaturannya sudah sangat strict.
Unsurnya jelas, barang siapanya jelas.
Terus kemudian bagaimana penindakannya?
Ada di KUHAP gitu.
Tidak kemudian maklumatnya apa?
Dalam ranah atau tangga hukum itu di wilayah mana gitu.
Kalau kita baca Undang-Undang 12 tahun 2011.
Kan jelas undang-undang paling di atas Undang-Undang Dasar 45.
Kemudian PP, kemudian Permen.
Nah, maklumatnya apa gitu?
Apakah dia berdampak pidana kepada orang-orang yang melanggarnya?
Itu menjadi banyak pertanyaan kemudian.
Jadi menurut Anda, apakah SKB Menteri untuk terkait dengan maklumat FPI ini
Penting untuk dikeluarkan atau sangat berlebihan begitu untuk saat ini?
Masyarakat sipil kemarin termasuk YLBHI.
Memberikan catatan cukup keras terkait SKB tersebut juga.
Selain ini bertentangan dengan prinsip-prinsip negara hukum.
Di mana kalau kemudian ada masalah kita tahu bersama.
Kalau ada kekerasan jadi tindak.
Tindaknya dengan cara apa?
Selama ini kami banyak melaporkan kekerasan yang melibatkan anggota anggota FPI.
Tapi banyak juga yang ditindak gitu.
Itu saja ditindak.
Kalau kemudian caranya adalah pelarangan aktivitas.
Semua hal jadi dilarang.
Hal-hal yang tidak melanggar hukum.
Hal-hal yang mungkin bahkan positif.
Bisa jadi dilarang juga.
Apakah itu melanggar hukum?
Ya melanggar hukum.
Ketika orang mau berbuat baik, orang berbuat yang tidak salah.
Kemudian karena kebetulan misalnya pakai atribut jadi salah.
Itu yang nggak tepat secara hukum.
Harusnya yang salahnya ditindak, kekerasannya diproses secara hukum gitu.
Tapi hak untuk berorganisasinya.
Untuk berbuat baiknya tidak.
Menurut Anda, Mas Isnur,
Apakah sebelumnya memang ada desakan dari masyarakat?
Sehingga dikeluarkannya maklumat Kapolri ini.
Dan apa selanjutnya langkah hukum yang bisa dilakukan?
Yang pertama tentu kami menyarankan kepada Kapolri.
Untuk bersama-sama ayo mereview kembali.
Kapolri itu tahun 2009 pernah juga memiliki peraturan Kapolri.
Soal implementasi hak asasi manusia.
Dan kami mendorong kepolisian membaca kembali peraturan internalnya.
Soal Kapolri implementasi HAM tersebut.
Di mana termasuk bagaimana internal membuat peraturan pada pedomannya.
Jadi seharusnya kita berharap kepolisian untuk tetap sebagai promotor ya.
Artinya menghormati konstitusi, menghormati undang-undang yang ada.
Undang-Undang HAM, Undang-Undang Hak Sipil Politik, dan lain-lain.
Termasuk undang-undang kepolisian.
Dan menarik kembali atau merevisi.
jadi itu adalah kondisi yang sangat penting
Dan masyarakat tentu pertama harus berhati-hati dan juga tetap jangan kemudian jadi takut untuk bersuara.
Tetaplah kalaupun emang ada masalah, kalau ada kekurangan, kritiklah sesuai.
Apa namanya, proporsional lah.
Jangan jadi takut, jangan jadi berbicara, ini negara demokrasi.
Hak kita untuk mendapat informasi, hak kita untuk bersuara.
Itu dijamin oleh Undang-Undang Dasar 45 sebagai pegang kita bersama.
Jadi jangan takut. Termasuk jurnalis juga sama.
tentu dilindungi oleh undang undang dasar empat puluh lima dan undang undang pers
Teruslah bersuara, teruslah bekerja.
Sambil kita mengkritisi dan memperbaiki beberapa hal yang keliru ini.
Baik, terima kasih Muhammad Isnur.
Ketua Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia Bidang Advokasi.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.